Kecelakaan maut kembali terjadi di ruas tol Cipali, Jawa Barat.
Akibat ban pecah, sebuah minibus yang membawa rombongan pemudik terbalik di jalan tol pada Minggu pagi.
Kecelakaan minibus yang ditumpangi 10 pemudik ini terjadi ketika minibus melaju dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah.
Namun, diduga karena salah satu ban pecah, mobil langsung berbalik.
Bahkan, akibat tingginya kecepatan, kendaraan terbalik hingga 3 kali.
Dalam kecelakaan ini satu orang tewas, sedangkan 5 penumpang lain menderita luka.
Hingga saat ini korban tewas dan yang terluka masih berada di Rumah Sakit MH Thamrin serta Siloam Purwakarta.
Sedangkan bangkai minibus diamankan di pos PJR Tol Cipali Subang.
Kasus kecelakaan tunggal tersebut kini ditangani petugas unit kecelakaan lalu lintas Kepolisian Resort Subang.
Katanya baliknya udah saya terasa balik 3 kali. 3 kali ya.